Munculnya fenomena tanah bergoyang di Jombang, Jawa Timur langsung direspon oleh Dinas Lingkungan Hidup pemerintah setempat.
Tim yang mendatangi lokasi bisa merasakan gerakan tanah saat diinjak.
Rencananya Pemkab akan mendatangkan tim geologi untuk memastikan penyebab dan juga struktur tanah tersebut.
Fenomena tanah bergoyang di Desa Banjardowo, Kecamatan Jombang Kota ini sudah diketahui warga sejak lama.
Saat musim hujan, luasan kawasan tanah bergoyang ini bisa mencapai 1 hektar.
Namun saat ini menyempit dan tersebar di dua titik lokasi.
Tim dari Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Jombang, Jawa Timur menduga ada kandungan air dalam struktur tanah yang berada di tengah persawahan ini.
Sehingga saat diinjak, tanah bergelombang layaknya air.
Rencananya tim akan berkonsultasi dengan ahli geologi untuk memastikan apakah fenomena ini sama dengan likuifaksi.
Kami masih mengumpulkan data ya, nanti coba kami tanyakan juga ke beberapa tenaga ahli geologi terkait dengan sifat dan struktur tanahnya.
Kami lihat dari fisik tanah memang sepertinya tanah lempung.
Tanah lempung yang sifatnya memang dia akan menyimpan air.
Sama sifatnya seperti ketika kita ibaratkan busa tempat tidur ya.
Akan sangat elastis ketika kandungan airnya akan tinggi.
Seperti diberitakan sebelumnya, tanah bergoyang ini ditemukan warga di tengah persawahan.
Sejumlah warga harus merangkak untuk melewati jalur tersebut.
Sutomo Arjo, Jombang, Jawa Timur.